Kabupaten Sumenep, Jawa Timur diguncang gempa bumi bermagnitudo 6,3 pada Kamis dini hari.
Di Kabupaten Sumenep sendiri, getaran paling keras dirasakan warga di Pulau Sapudi.
Akibat kejadian ini, 3 orang meninggal dunia akibat tertimpa bangunan ambruk pada saat sedang tertidur.
Ketiga korban yaitu Nuril Kamaliah, anak perempuan berumur 7 tahun, Nadar berusia 55 tahun, dan Suhamar berusia 70 tahun.
Ketiganya warga Kecamatan Gayam Sapudi, Sumenep.
Pemerintah Kabupaten Sumenep telah mengirimkan tim dan bantuan berupa bahan pangan dan kebutuhan lainnya ke Pulau Sapudi melalui Pelabuhan Kalianget.
Gempa ada kerusakan yang dialami oleh masyarakat, terutama di Pulau Sepudi.
Ada 35 rumah yang mengalami kerusakan.
Di Gayam, 10 rumah di Nonggunong.
Dan 3 orang yang mengalami.
Atas nama Haji Nadar, Desa Prambanan, Nuril Kamilia, 7 tahun, dan Bu Hama usia 65 tahun.
Sedangkan korban yang luka-luka ada 4 orang yang sekarang dirawat di puskesmas.